Kita ke informasi selanjutnya. Sebanyak 335 calon jamaah haji asal Kabupaten Mojokerto dipastikan gagal berangkat ke Tanah Suci Mekah.
Hal ini dikarenakan sebagian besar calon jamaah haji tidak bisa melunasi biaya penyelenggara ibadah haji atau BPIH yang dibatasi sejak awal Mei lalu.
Dari 1.403 calon jamaah haji asal Kabupaten Mojokerto, terdapat 335 orang calon jamaah haji yang dipastikan gagal berangkat ke Tanah Suci tahun ini.
Gagalnya ratusan calon jamaah haji ini sebagian besar disebabkan beberapa faktor.
Seperti tidak bisa melunasi biaya penyelenggara ibadah haji atau BPIH pada batas waktu yang telah ditentukan.
Hingga adanya jamaah yang menunda keberangkatan dan ada yang meninggal dunia.
Pihak Kementerian Agama setempat membenarkan adanya penurunan calon jamaah haji dari 1.900 orang kini menjadi 1.403 orang.
Kita pahami kan itu hak mereka untuk tidak berangkat. Tapi alasan yang paling banyak sebenarnya karena menunggu keluarga di tahun depan.
Ada sanak famili yang punya porsinya tahun depan sehingga mereka memutuskan untuk menunda keberangkatan supaya bisa bareng bersama-sama sanak famili.
Sementara calon jamaah haji lainnya dinyatakan telah siap mengikuti serangkaian persiapan di Asrama Haji Sukolilo sebelum diberangkatkan ke Tanah Suci.